Segarnya potensi pasar teh dalam kemasan di Indonesia menjadi peluang bisnis yang menggiurkan bagi pebisnis baik lokal maupun internasional.
Tingginya permintaan teh dalam kemasan di Indonesia menjadi salah satu alasan para pelaku bisnis melirik dan berinvestasi dalam bisnis ini.
Secara kapitalisasi pasar mencapai 27,8 triliun rupiah atau dua kali lebih besar dibandingkan pasar minuman berkarbonasi.
Meski pemain lokal mendominasi pasar dalam negeri, Direktur Perusahaan Teh Ichitan John Sintorn Santintorn mengatakan bisnis teh kemasan ini dapat berkembang baik di Indonesia.
The reason why we choose Indonesia because Ichitan is a tea brand, is a tea company from Thailand, and we are number one in Thailand.
We know that Indonesian, of course, is the biggest opportunity of ASEAN country, and basically in terms of, especially in terms of tea. Tea market is really big in Indonesia, and we believe that tea market is growing, and we want to be a part of this industry, the tea market.